11 remaja asal Cianjur, Jawa Barat diamankan polisi di Jalan Medan Merdeka Timur, Gambir, Jakarta.
Pusat Rabu malam. Dengan membawa spanduk, mereka mengaku nekat datang ke ibu kota untuk
Menghadiri acara aksi reuni 212. Kagak jadi disentuh, langsung pulang lagi. Ini dapat info ya.
Acaranya di itu di Monas, langsung berangkat. Oh, ada yang infoin acaranya di sini. Ya. Oh. Ke-11 remaja ini kemudian
Dibawa ke Polres Metro Jakarta Pusat untuk menjalani pemeriksaan. Di perbatasan wilayah
Jalan Raya Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, satu persatu kendaraan yang melintas dihentikan.
Oleh petugas gabungan Polsek, Koramil, Satpol PP, dan Dinas Perhubungan. Polisi memeriksa identitas.
Pengemudi, jumlah penumpang hingga muatan yang disimpan di dalam bagasi. Jika terbukti membawa
Atribut aksi, petugas akan langsung menyita barang tersebut dan meminta pengendara untuk putar arah.
Razia penyekatan ini dilakukan untuk mengantisipasi mobilisasi massa simpatisan aksi reuni 212 ke
Ibu kota. Kita mengimbau kepada masyarakat, khususnya masyarakat Leuwiliang, untuk tidak berangkat.
Jakarta melaksanakan kegiatan Reuni 212. Aksi massa Reuni 212 rencananya akan digelar Kamis.
Ini. Aksi ini sebelumnya akan digelar di Patung Kuda Monas, Jakarta Pusat, namun
Belum dibuka, tidak juga di patung kuda, karena kan di patung kuda kan itu dapat menimbulkan kerumunan. Nah, Satgas Covid kan tidak.
Memberikan izin di situ ya. Kemudian Polda juga tidak bisa.
Panitia sempat mengklaim memindahkan lokasi ke Masjid Azikra Sentul, namun kembali tak mendapat izin dari Polres Bogor dan pengurus Masjid Azikra.
Sebagai langkah antisipasi pengerahan massa, sejak Kamis pukul 00 dini hari, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya menutup 11 titik di sekitar kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Tak hanya kendaraan, pejalan kaki pun tak bisa memasuki beberapa ruas jalan.
Pertama di Kebon Sirih, Budi Kemuliaan, Harmoni, TL Museum, Veteran 3, Veteran 2, kemudian di samping Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Kemudian di depan Pertamina yang Gambir menuju ke arah Istana itu sudah kita tutup mulai dari malam ini.
Transjakarta kita alihkan arusnya, jadi tidak penutupan ini tanpa terkecuali.
Semua terkena penutupan.
Penutupan akan dilakukan hingga pukul 9 malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.